Jemaah umroh diberangkatkan melalui Bandara Juanda, namun dengan aturan Kementerian Kesehatan terbaru.
Seluruh jamaah wajib transit di Jakarta selama satu hari.
Jemaah umroh berangkat melalui Bandara Juanda. Keberangkatan ini yang kedua selama tahun 2020.
Bandara Juanda tidak membuka penerbangan Surabaya Jeddah.
Sehingga jemaah umroh wajib transit di Bandara Soekarno-Hatta.
Seluruh jemaah wajib memenuhi persyaratan vaksin dua dosis dan menunjukkan bukti negatif COVID-19 melalui tes PCR.
Untuk memantau pelaksanaan pemberangkatan jemaah umroh di Bandara Juanda, kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Eka, kalau tadi dibacakan mengenai peraturan-peraturan yang diterapkan, salah satunya adalah mereka akan diberangkatkan dulu di Jakarta.
Sebelumnya memang bisa dari kota-kota asal di mana jemaah itu berasal.
Lalu ada peraturan lain kah yang bisa Anda elaborasi pada pagi hari ini terkait dengan pemberangkatan jemaah umroh?
Ya Yuda, terkait dengan peraturan yang baru, memang seluruh jamaah umroh yang berasal dari Jawa Timur, bahkan tidak hanya Jawa Timur, tapi dari seluruh Indonesia.
Diwajibkan untuk transit terlebih dahulu di Jakarta karena masing-masing bandara internasional yang ada di daerah-daerah.
Memang tidak diizinkan untuk memberangkatkan jamaah umroh sehingga mereka harus berangkat keseluruhan melalui Jakarta.
Yang tepatnya melalui Bandara Soekarno-Hatta. Saat ini di Juanda ada sekitar 30 jamaah umroh yang akan diberangkatkan menuju Jakarta pada hari ini.
Yang diperkirakan keberangkatan akan berada pada pukul 11.40 nanti. Dan mereka pada hari ini kewajiban pertama mereka harus memenuhi syarat negatif antigen atau negatif COVID-19 melalui swab antigen.
Sementara besok mereka diwajibkan untuk menunjukkan bukti bahwa mereka negatif COVID-19 melalui tes PCR. Terkait seperti apa kebijakan dan aturan yang baru saja dibuat.
yang diperkirakan keberangkatan akan berasal dari jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur
yang diperkirakan keberangkatan akan berasal dari jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur

yang diperkirakan keberangkatan akan berasal dari jawa timur bahkan tidak hanya jawa timur

Yang diberangkatkan melalui Bandara Juanda dan transit terlebih dahulu di Jakarta untuk kemudian berangkat ke Jeddah untuk menjalankan ibadah umroh setelah melalui karantina sekitar 5 hari di Madinah ataupun di Jeddah. Yuda. Baik, Eka Rima, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.